Wakil Ketua TKN Habiburokhman menanggapi pernyataan Komisi HAM PBB terkait netralitas Jokowi di pemilu bukanlah bersifat menghakimi.
Habiburokhman menyebut beberapa negara sudah mengakui legitimasi pemilu Indonesia.
Pernyataan Komite HAM PBB soal netralitas Jokowi adalah bentuk sikap kritis, bukan menghakimi, kata Habiburokhman.
Ia juga bilang beberapa negara demokrasi seperti Amerika Serikat, Inggris, dan Australia telah mengucapkan selamat karena pemilu telah selesai dilaksanakan.
Kami anggota Komisi HAM PBB tersebut tidak menyampaikan pernyataan yang bersifat judgment.
Lebih merupakan pertanyaan yang sifatnya kritis.
Untuk ukuran internasional, legitimasi pemilu kita sudah sangat-sangat kuat.
Ya, sehingga nggak perlu ada yang dirisaukan, satu dua orang menyampaikan pertanyaan.
Menurut saya itu adalah hal yang wajar ya di era demokrasi seperti saat ini.
Netralitas Presiden Joko Widodo, Saudara, pada pemilu Presiden 2024 menjadi sorotan dalam sidang Komite.
Hak Asasi Manusia PBB di Jenewa, Swiss pada 12 Maret lalu.
Kala itu, anggota Komite HAM PBB, Bacre Ndiaye, menyinggung putusan MK soal batas usia capres-cawapres.
Dalam sidang, anggota Komite HAM PBB Indonesia held presidential elections. Campaigning took place in the
Aftermath of a last-minute court ruling that changed eligibility criteria.
To join the ticket of the front runners in the election. What
Measures are in place to ensure that high-ranking officials, including the president,
Are prevented from unduly.
Influencing the electoral processes? Are allegations of undue influence under investigation?